lukman itu tadi dia bohongnya aku katanya setah ridwan yang pergi padahal ustadz musa mana dia

apa apa ya maaf ya maaf maaf maaf ah ah minggir minggir minggir minggir minggir minggir